Kecelakaan yang melibatkan tiga kendaraan sekaligus terjadi di Jalan Raya Pantura,
Tepatnya di Desa Karanganyar, Kecamatan Paiton, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada Selasa malam.
Ketiga kendaraan yang terlibat kecelakaan yakni truk kontainer, truk diesel bermuatan kaporit, dan motor metik.
Kecelakaan bermula saat kontainer berjalan dari arah timur ke barat mencoba menyalip kendaraan di depannya.
Namun dari arah berlawanan muncul truk bermuatan kaporit, tabrakan pun tak terhindarkan.
Truk kontainer yang oleng setelah bertabrakan dengan truk juga menabrak pengendara sepeda motor.
Kedua pengemudi truk yang mengalami luka parah langsung dilarikan ke rumah sakit Rizani Paiton.
Sedangkan pengendara motor hanya mengalami luka ringan.
Yang itu banting kanan gitu ya. Jadi sampean sudah ngelihat kalau ada kecelakaan.
Jadi saya berhenti.
Nah, itu makanya.
Itu dengan kecepatan tinggi gitu.
Seorang pengendara mobil jadi bulan-bulanan kemarahan warga dan pengguna jalan karena membuat kekacauan di Jalan Danau Sunter Utara pada Senin.
Dalam video amatir yang direkam warga, terlihat pengendara itu memegang sepucuk senjata saat dikerumuni massa.
Kemarahan massa ini dipicu akibat.

Nekat berkendara melawan arah dengan kecepatan tinggi.
Lalu menabrak sejumlah pengguna jalan lain hingga mengalami luka-luka.
Pelariannya akhirnya berhenti setelah mobilnya menabrak trotoar dan tiang lampu jalan.
Saat ditemui pada Selasa, Ditreskrimum Polda Metro Jaya menjelaskan pengendara mobil itu sebelumnya telah menjadi buronan polisi.
Lantaran mengaku-ngaku sebagai anggota Polri dan melakukan penyekapan hingga pemerasan. Kemarin kasus penyekapan, dia sekali lagi menyamar sebagai polisi, melakukan pemerasan. Kemudian kita tangkap.
Saat ini, pengemudi sedan berpistol tersebut masih dalam pemeriksaan intensif usai ditangkap di kawasan Sunter,
Hingga menabrak belasan kendaraan.
Tim Liputan CNN Indonesia.